Terima kasih Anda masih bersama kami.
Umumnya kafe menjadi tempat nongkrong anak-anak muda yang terkadang juga menyediakan pertunjukan musik langsung.
Namun berbeda halnya dengan sebuah kafe yang ada di Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Kafe tersebut justru menyajikan live tadarus.
Bahkan pengunjung yang datang dan mengaji akan diberikan makanan dan minuman gratis sepuasnya.
Lantunan ayat-ayat suci menggema di sebuah kafe di kawasan Jalan Pemuda, Gomong, Mataram.
Sedikitnya 10 orang pengunjung kafe setiap malam datang bergiliran untuk menyumbangkan suaranya bertadarus.
Sebagian besar dari mereka adalah mahasiswa dari luar Kota Mataram.
Sambil menunggu pengunjung kafe, setiap malamnya pengelola juga mendatangkan pembaca Al-Quran atau Qori dan Qoriah.
Yang ada di Kota Mataram untuk bisa mendampingi para peserta yang mengaji.
Meminimalisir acara-acara hibur-hiburan yang seperti live musik. Ada suatu atmosfer.
Bagi para pengunjung yang telah menyumbangkan suaranya untuk melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran.
Pengelola kafe menyediakan makanan dan minuman gratis sepuasnya sebagai bentuk ucapan terima kasih.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.